Calon Gubernur DKI Jakarta petahana ataupun incumbent Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Memastikan akan menyerahkan surat kesediaan cuti kampanye pada saat pendaftaran calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur di KPU nanti.
Namun surat tersebut akan ditambahi keterangan yang menyatakan.
Akan menunggu hasil putusan Mahkamah Konstitusi.
Surat cuti menjadi salah satu persyaratan yang wajib diserahkan calon petahana. Papua Bandikawan ditembuskan 1.800
Pada saat pendaftaran di KPU.
Untuk itu, Ahok akan menyerahkan surat kesediaan cuti dengan keterangan yang menyatakan.
Akan mengambil cuti setelah adanya putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Pada Agustus lalu, mantan Bupati Belitung Timur ini menyatakan.
Gugatan uji materi Undang-Undang Pilkada tentang cuti kampanye.
Yang mewajibkan calon petahana cuti selama 4 bulan masa kampanye.
Ahok pun merasa dirugikan.
Karena selama cuti, ia tidak dapat mengawal pembahasan APBD DKI 2017.
Ahok menyebut seharusnya masa cuti hanya
1 atau 2 minggu.
Itu nggak boleh tanda tangan paripurna APBD.
Berarti APBD semua pengesahannya masih setelah Februari.
Saya akan menyatakan cuti sambil menunggu putusan.
MK. Tadi nggak ditulis tanggal durasinya berapa lama?
Enggak dong, kan cuma tulis itu kan.
Sambil nunggu MK.
Supaya begitu MK putusin yang berbeda, ini bisa gugur.